Berbukalah dengan yang manis.
Kata-kata ini sering kita dengar saat bulan Ramadan.
Apalagi makanan manis dipercaya cocok untuk mengembalikan energi pada tubuh setelah seharian berpuasa.
Makanan atau minuman manis diharapkan mampu mensuplai gula untuk memenuhi asupan gula darah lalu diubah menjadi energi.
Namun hati-hati ya, karena makanan yang mengandung banyak gula ini tidak lantas dikonsumsi serampangan.
Karena berdampak buruk bagi kesehatan.
Mulai dari kelebihan berat badan, meningkatkan resiko diabetes dan sakit jantung, gangguan ginjal, hingga mempengaruhi kesehatan hati.
Salah satu penggemar makanan manis adalah Wiwi Indrianti.
Saat berbuka puasa, santapan dan minuman seperti kolak manis dan teh.
Manis hangat tak pernah terlewat.
Namun ia sadar mengkonsumsi terlalu banyak gula memiliki dampak buruk bagi kesehatan.
Untuk saya sendiri nih sebagai wanita yang kalau misalnya kita terlalu banyak makan manis.
Saya ngelihat kok wajah kayak kusam gitu gitu ya.
Dan terus biasanya tuh kalau misalnya kebanyakan makan manis.
Misalnya selama satu minggu itu hampir 5 kali kita makan manis ya.
Intensitasnya terus-terusan makan.
itu biasanya timbul gula gula dan makanan manis itu terlalu banyak manis

Dan kalau yang paling kerasa banget ya.
Mau itu anak kecil, mau itu orang dewasa.
Biasanya gigi berlubang.
Karies gigi pasti gitu kan.
Nah, kayak gitu sih dampaknya yang udah kita rasain.
Jika Anda saat berbuka puasa langsung mengkonsumsi makanan manis dalam porsi berlebih,
Bisa membuat perut lebih kenyang.
Perut tidak akan lagi bisa menampung asupan lainnya.
Yang juga dibutuhkan tubuh seperti karbohidrat dan protein.
Risiko dengan Anda makan yang manis.
Yang manis kayak begitu.
Anda akhirnya udah kelar berbuka.
Udah nggak bisa makan.
Udah nggak bisa makan.
Kenapa? Udah enek.
Manis itu memberikan rasa enek loh.
Saya kasih tahu.
Akhirnya jumlah kalori yang mestinya Anda masukin.
Anda mestinya makan.
Jadi nggak dapat.
Rugi yang kedua tentu saja nih.
Yang tadinya berat badannya normal.

Yang udah obes jadi pradiabetes.
Yang di pradiabetes.
Itu jadi diabetes, Mbak.
Yang udah diabetes tidak terkontrol.
Gula sebenarnya memang dibutuhkan tubuh untuk menambah energi.
Namun, Kementerian Kesehatan telah membatasi asupan gula harian per orang dalam satu hari.
Yaitu 50 gram gula atau setara 4 sendok makan.
Dikhawatirkan akan terjadi kecanduan gula.
Dikutip dari detik.com,
Kecanduan gula ini bisa memiliki efek negatif loh.
Seperti sering merasa lelah.
Selalu ingin konsumsi karbohidrat?
Mengalami bad mood atau sakit kepala.
Jika tidak makan manis.
Hingga bisa menimbulkan masalah.
Dalam mengingat hal-hal tertentu.
Untuk menghindari kecanduan gula,
Salah satu yang bisa dilakukan adalah
Disarankan untuk tidak langsung tidur.
Dan beraktivitas terlebih dahulu.
Jika Anda ingin berbuka puasa dengan makanan manis,
Sebaiknya konsumsi dengan porsi kecil saja ya.
Atau lebih baik lagi jika Anda mengganti dengan makanan yang memiliki pemanis alami.
Seperti misalnya kurma atau pisang.
Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.